Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Setelah berupaya keras, tim gabungan berhasil mengangkat bangkai pesawat latih Cessna.
Yang jatuh dan tenggelam di Sungai Cimanuk di Indramayu, Jawa Barat pada Selasa sore.
Sementara pihak KNKT masih melakukan investigasi terkait kecelakaan pesawat.
Yang mengakibatkan seorang siswa pilot meninggal dunia serta satu siswa lainnya berhasil selamat.
Upaya evakuasi terhadap bangkai pesawat latih Cessna 172 yang jatuh dan tenggelam di Sungai Cimanuk ini.
Dilakukan dengan menggunakan bantuan alat berat untuk mengangkat badan pesawat.
Proses pengangkatan pesawat yang tenggelam di dasar Sungai Cimanuk ini membutuhkan sekitar 2 jam lebih.
Dan sekitar pukul 15 Selasa sore, bangkai pesawat ini akhirnya berhasil dievakuasi dari dalam sungai ke daratan di sisi sungai.
Saat diangkat, tampak
Pesawat ini terlihat mengalami beberapa kerusakan.
Seperti halnya kerusakan pada bagian depan dan mesin pesawat serta baling-baling depan.
Selain itu, tampak pada bagian kaca kabin pesawat yang sebelumnya diawaki oleh dua siswa pilot ini juga mengalami pecah.
Serta sayap bagian kiri juga mengalami kerusakan.
Dalam evakuasi ini, masyarakat dilarang mendekat pesawat untuk memudahkan proses evakuasi.
Sementara tim Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT yang sudah berada di lokasi kejadian.
mulai melakukan penyelamatan
Melakukan investigasi terkait penyebab kecelakaan pesawat naas.
Yang mengakibatkan seorang siswa pilot meninggal dunia dan seorang siswa pilot lainnya berhasil diselamatkan.
Tim KNKT masih belum bisa memberikan keterangan lebih jauh lantaran baru mengumpulkan data-data setelah dilakukan upaya evakuasi.
Dari rekan-rekan semua, mohon ditunggu saja progres yang akan dilakukan oleh KNKT.
Yang pasti nanti insya Allah satu bulan dari kejadian ini KNKT akan mengeluarkan laporan awal.
Yang berisi hanya faktualnya saja, hanya.
Tadi secara fisik ada beberapa kerusakan terlihatnya di bagian apa aja itu?
Nah, ini kami sedang untuk periksa untuk lebih detailnya.
Jadi kami belum bisa menjelaskan secara terperinci kerusakannya apa saja.
Tapi nanti yang pasti semua kerusakan apa pun yang ada di pesawat nanti akan ada di laporannya KNKT.
Diperkirakan tim investigasi ini membutuhkan waktu sekitar 1 bulan untuk bisa menyimpulkan penyebab kecelakaan pesawat ini.
Selain itu, tim investigasi KNKT juga meminta keterangan siswa pilot yang selamat terkait kecelakaan tersebut.
Sebelumnya, musibah jatuhnya pesawat dan tenggelam di Sungai Cimanuk di Indramayu ini terjadi pada Senin sore.
Di mana pesawat dengan dua awak siswa pilot ini terbang dari Bandara Cakrabuana, Penggong, Kota Cirebon.
Dan kemudian jatuh dan tenggelam di Sungai Cimanuk, Indramayu.
Dalam kecelakaan pesawat ini, satu orang siswa pilot ditemukan meninggal.
Dan satu siswa pilot lainnya berhasil diselamatkan.
Jerry Komara, Indramayu, Jawa Barat.